Kita beralih ke kampanye pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Dua calon gubernur Jawa Timur terus menggelar safari kampanye ke sejumlah daerah.
Khofifah Indar Parawansa Selasa pagi menghibur anak-anak penderita kanker di Surabaya.
Sementara Saifullah Yusuf berharap dapat menciptakan banyak lapangan pekerjaan bagi warga Jawa Timur.
Beginilah suasana saat Cagup Jawa Timur nomor urut 1.
Kofifa Indar Parawansa bercengkrama dengan anak-anak pengidap kanker.
Di rumah singgah milik Yayasan Kasih Anak Kanker Indonesia di Jalan Karangmenjangan, Surabaya.
Dalam kunjungan ini, Kofifa berharap agar pemerintah juga ikut membangun dan memperbanyak rumah singgah.
Untuk anak-anak pengidap kanker ini karena dinilai cukup membantu penyembuhan anak-anak.
Yang sedang menjalani perawatan di RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Bayangan saya bahwa pemerintah provinsi.
Bisa menyiapkan tempat-tempat serupa.
Banyak sekali masyarakat sebetulnya punya BPJS.
Tetapi ketika layanan itu membutuhkan lebih dari seminggu.
Mereka tetap membutuhkan rumah tinggal.
Nah, rumah tinggal tidak semua punya saudara dekat rumah sakit.
Tidak semua punya biaya untuk mengontrak rumah.
Sementara Cagup Jatim nomor urut 2, Saifullah Yusuf,
Mendatangi pabrik pembuatan wig atau rambut palsu di Sedati, Sidoarjo. Dalam kunjungan
Diterima di pasar internasional. Inovasi itu menjadi sangat penting. Nah, sekarang kita bagaimana memadukan ini antara SDM, kualitas sumber daya manusia kita, dengan teknologi, dan kemudian produk kita, produk yang bisa bersaing, lalu harganya.
Tak hanya kagum akan hasil produksi wig yang tembus hingga ke pasar Eropa, Amerika hingga Afrika ini.
Gus Ipul juga berkesempatan untuk mencoba rambut palsu.
Teringat akan masa mudanya saat berambut gondrong.